Pagelaran megah Pesta Ulang Tahun Transmedia ke-19.
Mempersembahkan supergrup K-pop dunia, Super Junior.
Serta penampilan terbaik artis-artis ternama Indonesia.
Mendobrak sejarah dunia pertelevisian dengan kuis interaktif.
Berhadiah total puluhan juta rupiah.
Saksikan malam puncak ulang tahun Transmedia Universe 19.
Bersama Sasa Tepung Bumbu.
Selasa 15 Desember mulai jam 6 sore.
Live di Transmedia.